Aksi sekelompok orang yang bergaya dengan pakaian terbaik mereka.
Membuat Taman Dukuh Atas semakin ramai dikunjungi.
Tidak hanya pada akhir pekan, tapi setiap hari.
Keramaian dan hiruk pikuk itu rupanya juga mengundang pelaku-pelaku kriminalitas untuk beraksi.
Telepon seluler, dompet, dan tas pengunjung kawasan ini menjadi sasaran mereka.
Mungkin bisa dikerahin polisi lebih banyak ya untuk mengatur yang kegiatan yang ada di sini.
Mulai dari mungkin ada memang ada komplotan yang sengaja untuk sengaja berbuat kriminal di situ ya.
Mungkin bisa diperbanyak gitu polisinya di sini.
Kalau dari aku sih kayaknya tasnya nih ya, misalnya tasnya dikedepanin kayak gitu.
Atau barang berharganya dikurangin lah, nggak usah terlalu dibawa banyak-banyak kayak gitu. Kayak.
Apalagi kan sekarang tuh zamannya cashless gitu kan ya, nggak ada uang cash gitu.
Jadi mendingan pakai kartu atau e-money gitu.
Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Komarudin mengatakan dalam sepekan terakhir,
Pihaknya menerima 5 sampai 10 laporan per hari dari pengunjung Citayam Fashion Week.
Kebanyakan laporan yang diterima seputar kehilangan barang-barang pribadi.
Yang paling banyak itu di hari pada saat mereka berkumpul di terowongan ya.
Itu laporannya katanya ada yang dijambret.
Nah, semakin ke sini ada laporan-laporan yang mengatakan katanya handphonenya hilang, tasnya hilang, barang-barangnya hilang.
Adanya keramaian memang berpotensi menimbulkan aksi kriminalitas.
Kepolisian berpesan kepada para pengunjung ataupun juga para remaja yang aktif melakukan kegiatan di Citayam Fashion Week ini.
Supaya yang pertama, jangan pernah datang ke tempat ini sendirian.
Datanglah atau berkumpullah dengan teman-teman yang sudah dikenal.
Kemudian yang kedua, kenalilah dengan siapa beraktivitas ataupun juga berinteraksi di tempat ini.
Dan yang terakhir, pada saat sudah malam hari, terutama sudah di atas jam 10 malam,
Segeralah kembali ke daerah asal dan tidak menggelandang di jalanan ibu kota.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.